Sidang kasus kopi bersianida dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso kembali dilanjutkan hari ini.
Kuasa hukum Jessica menghadirkan saksi ahli toksikologi Universitas Indonesia Dr. Budiawan.
Dr. Budiawan sempat mengkritisi tentang isi BAP mengenai kandungan sianida yang ada di gelas kopi Mirna Salihin.
Dari data polisi, sianida dalam gelas Mirna mencapai 7.900 mg per liter atau hampir 8 gram per liter.
Menurut Budiawan, data ini janggal karena aroma sianida seharusnya tercium jika kadarnya mencapai 0,8 gram per liter.
Sianida pada kadar ini bahkan bisa menyebabkan kematian orang-orang yang menghirupnya.
Jadi kalau katakanlah ini ada 7.400 atau 7.900 ppm atau miligram per liter ini, bau gasnya ke mana-mana itu.
Dan itu pasti.
Lingkungan yang terdekat, pasti yang terdekat adalah potensi kematian bisa terjadi.
Hanya dengar baunya aja?
Bau, karena itu gas, gas sianida itu.